Petugas Bareskrim Mabes Polri menggeledah kantor penampungan tenaga kerja wanita di wilayah Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Selasa sore.
Sementara itu, Sukmawati Soekarno Putri mendatangi kantor Kejaksaan Tinggi Jawa Barat untuk mempertanyakan kelanjutan kasus dugaan penodaan lambang negara oleh Rizieq Shihab.
Berikut sejumlah peristiwa yang kami rangkum dalam Jawa Barat 24 jam. Petugas Bareskrim Mabes Polri Selasa sore melakukan penggeledahan di sebuah kantor penampungan TKW yang juga dijadikan sebagai balai latihan kerja di Jalan Goti, Kelurahan Jakamulya.

Prosedur. Menurut Kanit Subdit 3 Tindak Pidana Perdagangan Orang, AKBP Hafiz Susilo Herlambang, lokasi ini merupakan hasil pengembangan kasus dari beberapa daerah seperti NTB, Jawa Timur, Kalimantan Selatan, dan Jawa Barat.
Jelang Ramadan, petugas kepolisian Resort Kota Tasikmalaya merazia tempat kos dan kontrakan yang dilaporkan warga sering dijadikan tempat mesum pasangan bukan suami istri.
Salah satu lokasi yang dirazia petugas, yakni tempat kos dan kontrakan di Jalan Cilolohan, Kecamatan Tawang, Kota Tasikmalaya.
Dari tempat kos ini petugas mengamankan 4.
Pasangan bukan suami istri yang berada di dalam kamar.
Setelah sebelumnya mendatangi Polda Jawa Barat, Sukmawati Soekarnoputri mendatangi kantor Kejaksaan Tinggi Jawa Barat Selasa siang.
Dengan didampingi tim kuasa hukumnya, Sukmawati langsung memasuki ruang Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Barat.
Kedatangan Sukmawati untuk mempertanyakan kelanjutan kasus yang dilaporkannya ke Polda Jabar atas dugaan penodaan lambang negara dan pencemaran nama baik Soekarno oleh Rizieq Shihab.
Menurutnya, berkas perkara yang dilimpahkan dari penyidik.
Polda Jabar pada 2 Mei lalu masih dalam tahap penelitian berkas perkara dan masih ada yang harus disempurnakan.
Sementara Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Barat Setia Untung Ari Muladi mengatakan saat ini berkas perkara kasus Rizieq Shihab masih dalam tahap P19 dan semua berkas kasusnya akan dikembalikan lagi ke pihak penyidik Polda Jabar.